Untuk memperbaharui informasi terkait ancaman cuaca ekstrim di sejumlah wilayah di tanah air,
Saat ini kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala BMKG Dwi Korita.
Selamat siang, Ibu Dwi Korita.
Selamat siang, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu, malam ini adalah malam pergantian tahun 2022 menuju ke 2023.
Seperti apa kira-kira prediksi atau analisa dari BMKG terkait dengan cuaca yang akan terjadi di beberapa wilayah di Indonesia?
Ya, betul sekali, masih seperti yang kami sampaikan sebelumnya, berbagai wilayah di Indonesia ya.
Terutama di Jawa ya, kemudian juga di Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur hingga Papua.
Itu diprediksi untuk mengalami hujan lebat.
Dan dapat mencapai ekstrim.
Namun khususnya yang Jawa Barat, Jabodetabek, kami sudah berhasil melakukan modifikasi cuaca.
Sehingga prediksi kemarin yang harusnya cuaca ekstrim dapat dihindari.
Nah, yang Jawa Tengah ini nampaknya yang paling parah nih karena kondisi potensi risikonya sangat tinggi.
Sejak beberapa hari terakhir. Demikian.
Baik Ibu, bagaimana antisipasi yang bisa dilakukan dari BMKG?
Mengingat jika tahun-tahun sebelumnya ini selalu terjadi cuaca ekstrim ketika pergantian tahun.
Apakah di tahun ini ada hal-hal baru yang dilakukan untuk mengantisipasi hal serupa terjadi, Ibu?
Betul sekali. Untuk kali ini kami sudah melakukan koordinasi.
Terutama dengan Gubernur Jawa Tengah dan sedang berupaya dengan Bali.
Untuk melakukan modifikasi cuaca.
Yang Jawa Barat, DKI, Banten sudah berjalan.
Nah, kami sedang menyiapkan untuk Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Bali.
Karena diprediksi juga akan mengalami ekstrim. Demikian.
Baik, Ibu tadi mengatakan bahwa ada beberapa wilayah yang patut diwaspadai.
Seperti daerah Jawa, Bali, kemudian Nusa Tenggara seperti itu.
Nah, dari wilayah-wilayah yang Ibu sebutkan,
Sekiranya mana yang paling berpotensi mengalami banjir bandang atau cuaca ekstrim pada malam ini, Ibu?
Sebetulnya di Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Namun yang Jawa Barat ini sejak beberapa hari lalu kita berupaya dengan cuaca ekstrim.
Insya Allah terkendali.
Nah, ini yang Jawa Tengah ini yang kami belum berhasil melakukan modifikasi cuaca.
Sehingga perlu siaga.
Ini tanggal 31 Desember ini yang harus siaga, ini ya yang paling berpotensi adalah DKI Jakarta, Jawa Barat.
Tapi ini sedang diupayakan modifikasi cuaca.
Kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, Banten, Bali, Nusa Tenggara Barat, dan Nusa Tenggara Timur.
Itu untuk hari ini.
Untuk besok itu di Nusa Tenggara Barat dan Nusa Tenggara Timur perlu siaga. Demikian.
Untuk di Jawa Tengah sendiri, ini beberapa daerah sudah mengalami.
Banjir saat ini, Ibu Dwi Korita.
Namun tadi Ibu mengatakan bahwa belum bisa dilakukan rekayasa atau modifikasi cuaca.
Kira-kira kendalanya seperti apa, Ibu?
Ya, kendalanya pertama ini secara apa ya harus ada ini apa pertanggungjawaban lah.
Adanya modifikasi cuaca.
Namun ini sedang diproses ya.
Dan juga saat itu ada beberapa keterbatasan jumlah pesawat itu.
Terutama itu jumlah pesawat.
Jadi kami sudah siapkan ada 3 pesawat.
Namun ini harus terus ditambah.
Kami sedang berupaya keras untuk segera mewujudkan itu.
Kemudian Ibu, kalau kita melihat juga nanti malam ini sepertinya antusiasme masyarakat ini cukup tinggi untuk bisa merayakan.
Apalagi kalau kita melihat kemarin PPKM juga telah dicabut oleh Presiden Joko Widodo.
Namun dari BMKG memprediksi akan terjadi cuaca ekstrim di beberapa titik.
Himbauan dari BMKG untuk masyarakat yang tetap ingin merayakan pergantian tahun.
Terutama yang akan dilakukan di ruang terbuka seperti apa, Ibu?
Jadi mohon terus monitor perkembangan informasi cuaca dari BMKG.
Melalui berbagai media ya.
Karena dengan memonitor itu Bapak Ibu atau masyarakat bisa membuat perencanaan.
Kira-kira harus mensikapinya apakah harus tetap di luar rumah atau di dalam rumah.
Jadi karena perkembangannya sangat sangat cepat ya.
Seperti contohnya DKI.
Itu kan diprediksi cuaca ekstrim.
Tetapi ternyata tidak.
Karena memang sejak subuh itu sudah disiapkan memodifikasi cuaca.
Memaksa awan-awan yang akan turun di Jabodetabek dijatuhkan di Selat Sunda gitu.
Nah, ini untuk daerah lain kan belum bisa dilakukan.
Sehingga mohon terus memonitor perkembangan cuaca dari BMKG.
Agar lebih arif dalam memutuskan kegiatan masing-masing.
Baik, Ibu Dwi Korita.
Terakhir untuk dari BMKG ini sendiri.
Apakah telah melakukan kerjasama dengan lembaga-lembaga lainnya?
Mengingat kalau kita flashback.
Beberapa tahun ke belakang.
Ini banjir bandang sempat terjadi.
Bukan di malamnya, tapi di pagi harinya.
Sehingga melumpuhkan beberapa jalan di kota-kota besar, Ibu.
Kami selalu saat banjir bandang itu pun kami selalu berkoordinasi.
Tidak mungkin sendiri ya.
Saat itu sudah disiapkan dengan BNPB.
Kemudian BMKG dan pihak terkait.
Untuk kali ini juga sama.
Kami koordinasi dengan BNPB, BRIN,
Karena teknologi modifikasi cuaca.
Itu yang melakukan adalah BRIN.
Kemudian juga dengan BPBD.
Dengan para pimpinan daerah.
Dengan pihak terkait di lapangan.
Dengan Kementerian Perhubungan.
Itu harus selalu dilakukan.
Dan itu dilaksanakan.
Baik, terima kasih banyak atas perbincangan Anda.
Pada kesempatan kali ini.
Kepala BMKG Ibu Dwi Korita.
Meskipun nanti terjadi cuaca ekstrim.
Tapi masih akan bisa tetap dikendalikan.
Sehingga tidak menyebabkan kelumpuhan di berbagai tempat, Ibu.
Terima kasih banyak.